Menolak penggantian nama stadion lapangan tenis yang sudah tidak sesuai dengan nama adat kampung Engros Port Numbai, Jayapura, sejumlah warga menutup jalan masuk menuju venue tenis yang terletak di kantor Wali Kota Jayapura, Distrik Jayapura Selatan, Papua sejak kemarin hingga hari ini.
Warga menutup akses ini dengan timbunan tanah dan memasang spanduk bertuliskan tuntutan menolak nama venue tersebut.
Kepala suku Hamadi, Mahbi Hamadi mengatakan aksi ini dilakukan sebagai bentuk penolakan nama lapangan tenis bertaraf internasional itu yang direncanakan diganti oleh Gubernur Papua dengan nama Wondaloba.
Menurut dia, nama Sian Soor adalah nama kampung Engros sehingga tidak boleh diubah.
Meski begitu, pihaknya tetap mendukung penyelenggaraan PON di Papua pada 2020.
Mahbi menyebut akan memastikan nama Sian Soor tetap digunakan.
Stadion dengan 8 lapangan tenis ini direncanakan digunakan.
Pada PON ke-20 tahun depan.
Sementara itu Jumat malam, Gubernur Papua berencana meresmikan dan memberi nama 9 venue PON di Papua yang salah satunya venue tenis yang akan menggunakan nama Wonda Loba.